Sebentar, sebentar.
Saya bantuin ya. Tenang aja, saya nggak pegang badan kamu.
Ini mumpung lagi hangat soalnya.
Bagus banget buat penyakit hipotermia.
Hipotermia itu apa?
Hipotermia itu adalah penyakit kedinginan.
Yang nggak bisa ditahan sama tubuh manusia.
Nanti bisa mengakibatkan kematian.
Biasanya sih itu berlakunya cuma di salju.
Terus yang minus-minus berapa puluh derajat gitu.
Tapi kan bunda kamu emang udah gak ada, Bening. Aura, udah. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, nih nggak ngeliat apa.

Gini gini, gimana kalau kita selfie buat.

Bantuin kamu.
Kamu nggak sakit. Saya tahu badan saya. Hujan kayak gini saya nggak akan sakit, Pak. Kamu tuh kenapa sih?
Nolongin kamu. Karena saya nggak butuh bantuan dari orang lain. Termasuk Bapak. Permisi. Nah, tunggu, Nay. Saya mau
Itu. Enggak, aku nggak boleh kasih tau.
Hotel ini. Butuh waktu yang tepat.
Tahu semuanya. Apa? Mau ngomong apa?
Saya langsung siapin ya.

Saya cuma mau ngambil mangkok doang kok. Sebentar ya. Lagian kan.

Kedinginan badannya.
Pak, Bapak keluar. Kalau Bapak nggak mau keluar juga, saya panggil.
Biar Bapak diusir karena Bapak.
Lancang masuk ke dalam tempat tinggal saya. Nggak apa-apa, panggil aja. Saya akan
Segera pergi dari sini, tapi setelah kamu makan baksonya. Ayo, santai. Silakan duduk. Ayo duduk.
Ya, ini ciri-ciri hipotermia.
Anemia tau nggak? Tuh, bibir.
Pucat, kaku badannya. Oke.
Saya bantu ya. Kamu nggak
Banyak gerak. Maaf, maaf. Saya mau
Kamu duduk aja. Ya, jangan banyak gerak. Kamu duduk. Duduk. Ya, oke. Sekarang saya bantuin kamu makan. Oke. Ya, dimakan. Maaf.
Kamu tahu nggak, penyakit hipotermia ini bukan penyakit biasa.
Nah, salah satu penanganannya adalah makan yang hangat.
Yuk, ayo dimakan biar cepat sembuh.
Kamu menggigil banget tuh.
Oke, dikit lagi ya.
Ayo ditelan, cepetan ditelan.
Biar nggak menggigil, biar dinginnya hilang.
Ini hipotermia gawat banget ini. Ayo.
Sebentar, saya ambil minum ya.
Sebentar, sebentar.
Saya bantuin ya.
Tenang aja, saya nggak pegang badan kamu.
Bagus banget buat penyakit hipotermia.
Hipotermia itu apa?
Hipotermia itu adalah penyakit kedinginan yang nggak bisa ditahan sama tubuh manusia.
Nanti bisa mengakibatkan kematian.
Biasanya sih itu berlakunya cuma di salju.
Terus yang minus-minus berapa puluh derajat gitu.
Saya kan cuma kedinginan karena kehujanan, Pak.
bukan hipotermia dong
Bukan hipotermia dong.
Apa nih iseng?
Dan ini obat kamu.
Ya ampun, lucu-lucu banget sih ini anak-anak.
Udah kangen aja.
Gisel mana sih kok belum pulang?
Kelakuan tuh kan.
Kamu tuh kenapa sih senyum-senyum sendiri?
Maaf, Pak, enggak ini.
Yang satu ini yang kecil namanya tuh Bening.
Nah, yang satunya yang agak gedean namanya Aura.
Mandiri lagi, Pak.
Benar anak ini.
Aku ingat betul.
Boleh saya lihat?
Ah, boleh, Pak.
Aku
Aku
Aku